Kunci dalam menghadapi virus COVID-19 itu hanya tiga.
Protokol kesehatan, tetap terus jaga 3M atau 5M.
Dan perhatikan mobilitas tentunya karena kita tahu.
Social mixing itu akan menambah kecepatan laju penularan.
Yang kedua adalah deteksi dini.
Karena kalau kita bisa mendeteksi kondisi kesehatan kita.
Yang tadi mungkin Dr. Jibril sampaikan.
Lengah, terus bisa tertular dan kebetulan sakit ya.
Tapi kemudian kalau kita deteksi dengan cepat,
Maka kemudian kita akan bisa mengisolasi virus tersebut.
Bukan hanya kemudian kita mendapat keuntungan.
Karena setiap kita tahu kalau Mbak Melisa ya, kalau penyakit ditemukan
Secara dini pasti akan lebih baik kondisinya.
Dibandingkan kalau sudah parah.
Baru kemudian berobat ke rumah sakit ya seperti.